Sambut datangnya bulan suci Ramadan, puluhan ribu peziarah dari berbagai daerah mendatangi makam Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur di Jombang.
Selain mengirim doa, peziarah berharap bisa khusyuk menjalankan ibadah puasa.
Sementara warga Ponorogo menggelar tradisi terbangan solawat Nabi agar diberikan kekuatan dan kelancaran dalam menjalankan ibadah puasa.
Beginilah suasana makam mantan Presiden RI sekaligus Kiai Karismatik Gus Dur jelang bulan Ramadan.
Silih berganti rombongan peziarah makam Gus Dur di kompleks pemakaman Pondok Pesantren Tebu Ireng Diwek, Jombang ini memasuki area makam.
Ya, menjelang Ramadan ini jumlah peziarah membludak hingga tembus 10.000 peziarah setiap harinya, membuat lokasi makam tak pernah sepi.
Kalau hari-hari yang seperti ini itu jauh-jauh juga ya, ada yang dari Jawa Barat, Cilacap, Pekalongan, ya paling dekatnya ya daerah sini Jawa Timuran, dari Gresik, Malang.
Di lokasi makam Gus Dur dan sejumlah kiai keluarga pondok pesantren Tebu Ireng tersebut, para peziarah ini membaca tahlil dan berdoa dengan harapan bisa menjalankan ibadah puasa nanti dengan lebih khusyuk.
Ingin dapat barokah nadronya Waliullah. Mudah-mudahan kita melaksanakan ibadah puasa Ramadan diberi kesehatan oleh Allah zahiran wa batinan. Sementara di Ponorogo menyambut datangnya bulan suci Ramadan yang tinggal beberapa hari lagi, puluhan warga desa Ronowijayan, Kecamatan Siman, Ponorogo menggelar tradisi terbangan solawat Nabi. Tradisi turun-temurun dari nenek moyang era Sunan Giri tersebut masih terus dilestarikan oleh warga Ronowijayan ketika memasuki bulan suci Ramadan. Uniknya solawat dan lantunan Asmaul Husna.
Gamelan, hingga rebana yang berukuran besar.
Selain untuk nguri-nguri budaya nenek moyang, warga meyakini dengan melakukan ritual terbangan solawat Nabi, umat muslim bisa diberikan kemudahan dan kelancaran menunaikan ibadah puasa sebulan penuh.
Wujud syukur adanya bulan Ramadan yang akan datang ini.
Harapannya yaitu lebih sabar, ikhlas, dan menjalankan puasa buat satu bulan.
Warga Ronowijayan berharap tradisi seperti ini bisa terus dilestarikan umat muslim di tanah Jawa.
Sebab tradisi ini kian hari kian ditinggalkan generasi muda karena pengaruh budaya asing.